Nah, untuk gelaran menginspirasi anak muda tentunya kan kita selalu butuh mendapatkan hal-hal baru ya, Prabs.
Inspirasi baru tuh penting banget.
Ini ada Creativepreneur Corner yang kembali digelar.
Acara talk show ini dibuat untuk menambah wawasan, relasi, dan juga mendengarkan diskusi para entrepreneur sukses di Indonesia saat ini.
Dan akan berlangsung di tiga kota ya.
Yes, Creativepreneur Corner 2019 merupakan acara talk show tahunan yang diadakan untuk menginspirasi anak muda.
Creativepreneur Corner 2019 ini digelar di Malang pada 19 Januari, Medan 26 Januari, dan juga Makassar 2 Februari.
Talk show yang akan dikemas menarik.
Ini akan dilengkapi dengan workshop.
Baik workshop tentang branding maupun juga.
Kali ini para pembicaranya pun beragam.
Seperti Chief Marketing dan juga co-founder Tiket.com, Berry Undarsa, aktor Dion Wiyoko, ada Deddy Corbuzier, Najila Shihab, founder kitabisa.com, Al-Fatih Timur, serta banyak lagi.
Ini wajah-wajah yang udah nggak asing lagi ya yang ada di Creativepreneur kali ini.
Nah, di studio sekarang sudah hadir bersama.
Kita founder dan juga CEO dari Creativepreneur Event Creator, ada Putri Tanjung.
Ada juga Mas Al-Fatih, founder dari kitabisa.com ya.
Ini sudah yang ke lima.
Creative yang kelima.
Wah, udah gak kerasa.
berarti sudah lima tahun kalau gitu ya
5 tahun.
Ini yang susah loh.
Istiqomah itu susah.
Konsisten itu susah sekarang.
Artinya dari tahun ke tahun ada ini dong.
Ada progres yang luar biasa sampai akhirnya Putri tetap.
Membuat acara yang sama setiap tahun gitu.
Gimana gimana sejauh ini perkembangannya?
Jadi kan sebenarnya Creativepreneur Corner itu ada, kita bilangnya an ultimate talk show experience.
Di mana kita tuh pinginnya kalau misalnya datang ke Creativepreneur Corner itu nggak berasa kayak seminar.
Jadi emang hangout bareng pembicaranya.
Terus lebih personal.
Terus juga lebih ke sharing.
Jadi gue pinginnya tuh narasumbernya tuh lebih sharing pengalaman tentang jatuh bangun mereka gitu.
Jadi seru banget sih.
Kan dari tahun ke tahun kita selalu di Jakarta.
Terus tahun 2018 kita yaudah coba deh kita ke tiga kota.
Waktu itu ke Surabaya, Jogja, dan Bandung.
Dan animonya sangat luar biasa.
Akhirnya oke, kita coba deh tahun ini ke tiga kota lagi yang berbeda gitu.
Makassar, Malang, sama Medan.
Makassar, Malang sama Medan.
Tapi sebetulnya bikin penasaran nih dari semua line up pembicara yang ada nih seru-seru banget.
Ini pemilihannya based on
Ada Pak Hairul Tanjung.
Chairul Tanjung itu siapa ya sebenarnya?
Ini based on apa sih pemilihan narsumnya nih, Putri?
Pertama kita juga ada research.
Kita ada research, kita juga ada survei.
Sama sebenarnya kita tuh selalu memasangkan narasumber yang nggak dikira-kira akan dipasangkan gitu.
Dan kita tuh biasanya emang perspektifnya memang pinginnya cari yang berbeda.
Biar ada perdebatan juga.
Jadi itu sih sebenarnya. Misalnya.
Misalnya siapa yang sekarang ini?
Aku sama bapak.
Putri Tanjung deh.
Jadi nanti akan jadi pembicara bareng gitu.
Akan menjadi pembicara bareng satu sesi.
Dan itu kan berdua kita of course dari generasi yang berbeda.
Cara pikirnya juga berbeda.
Itu pasti bakal seru banget.
Itu bakal ada ini nggak?
Prahara rumah tangga kali ya. Malah jadi debat.
Nanti akhirnya gimana tuh?
Seru sih tapi.
Karena pinginnya nanti yang datang bisa melihat banyak perspektif.
Dan semua kan punya racikan masing-masing ya.
Untuk sukses atau untuk menjadi pengusaha. Jadi.
Biar nanti yang datang bisa meracik racikannya sendiri. Iya.
Bikin Pak Chairul Tanjung mau jadi pembicara gimana caranya tuh?
Susah banget kan.
Tapi itu di semua event akan ada ya?
Jadi di Medan, Malang, dan Makassar akan selalu ada Pak Chairul Tanjung.
Jadi yang membedakan dari Creativepreneur sebelumnya akan head to head ya.
Biasanya tuh dari tahun ke tahun selalu satu sesi tuh rame-rame.
Nah, tahun ini kita fokus cuma dua-dua aja.
Jadi satu sesi itu dua orang gitu.
Kenapa? Biar lebih in depth.
Jadi bisa lebih fokus dan bisa lebih menggali lebih dalam.
Lebih banyak yang bisa di-sharing gitu ya.
Kemudian juga ada Mas Al-Fatih dari kitabisa.com.
Mas Al-Fatih dari Creativepreneur Corner 2017 juga pernah.
Udah ikut lagi.
Langganan jadi pasiennya Creativepreneur nih ya.
Talk show pertama yang makanan sama minumannya disiapin khusus, tapi yang emang disukai oleh speakernya. Oh.
Biasanya kan kita dapatnya nasi box doang kalau di seminar kan.
Ditanyain dulu makanan suka apa, minuman suka apa gitu.
Sesuai riders gitu.
Kita kasih di stage.
Ya.
Pas masuk dipakai musik yang disukai juga sama speaker.
Jadi kayak dibawa suasana.
Jadi kayak attention to detailnya bagus banget.
Oke, kalau tiba-tiba sukanya Korea seru banget sih.
Enggak, yang saya takutin malah.
Yang dangdut. Ini.
Ntar malam pada jaim.
Karena di depan orang.
Nonton ditontonin nih makannya yang sehat-sehat.
Sehat-sehat padahal.
Uluran tangan orang-orang yang baik lewat situs penggalangan dana memang telah membantu.
Banyak orang keluar dari situasi sulit, Prabu.
Salah satunya adalah bantuan dana untuk keluarga Gatot Budi Santoso yang tahun lalu berupaya.
Membayar tagihan rumah sakit buah hatinya.
Keceriaan Al-Fatih mewarnai hari-hari pasangan seniman Gatot dan Ulfa yang tinggal di kawasan.
Satu tahun lalu, Fatih lahir dalam kondisi prematur dan berat badan rendah setelah Ulfa.
Jatuh pingsan akibat hipertensi.
Dia setelah sholat subuh, itu dia izin ke kamar mandi, terus nggak keluar-keluar.
Dobrak pintunya, nggak tahunya.
Lihat istri sudah.
tiduran di lantai
Tiduran di lantai kamar mandi dengan kondisi yang berbusa gitu.
Biaya persalinan dan perawatan medis yang mencapai lebih dari 50 juta rupiah membuat.
Fatih harus menginap lebih lama di rumah sakit hingga tagihannya terlunasi.
Situs penggalangan bantuan kitabisa.com menjadi jalan untuk membawa Fatih pulang.
Selain menggalang dana, Gatot melelang lukisan-lukisannya sebagai bentuk timbal balik.
ke rumah sakit
Dalam waktu 12 hari, dana terkumpul melebihi target dan Fatih pun bisa pulang.
Saya berterima kasih banyak pada semua donatur yang sudah mengajarkan kebaikan.
Dan ketulusan yang luar biasa ya untuk keluarga saya sendiri.
Yang awalnya kita mungkin sebelumnya itu nggak pernah berpikir ada masalah kita bakal ditolong orang banyak gitu.
Bakal.
Ada gotong royong sebanyak itu 200 orang lebih ngebantu lahirannya Al-Fatih.
Sebagai bentuk terima kasih, Gatot membuat lukisan besar yang dipajang di kantor kitabisa.com.
Lukisan ini kita taruh di pintu depan supaya setiap karyawan yang masuk setiap hari selalu teringat inilah kenapa kita melakukan apa yang kita lakukan di kitabisa.com.
Selain Al-Fatih dan keluarga,
Kitabisa.com telah memediasi banyak orang dengan jumlah donasi tersalurkan mencapai 497 miliar rupiah.
Mahardika Utama, Jakarta.
Terima kasih orang baik. Ternyata banyak orang baik ya yang ada di Indonesia ini.
Apalagi Kitabisa juga sebetulnya sepanjang tahun kemarin banyak sekali muncul namanya karena ada banyak apa namanya gempa lah, bencana alam, dan itu juga difasilitasi oleh kitabisa.com begitu ya.
Putri sendiri memilih Al-Fatih ya untuk masuk atau kitabisa.com di sini, itu pertimbangannya apa?
Aduh, selain banyak yang request, banyak yang request, banyak fansnya ya, banyak yang request. Udah banyak fansnya ya?
Sebenarnya sih semua narasumber yang kita pilih pasti based on survei. Jadi memang emang banyak request dan Mas Al-Fatih juga, aku selalu bilang sama Mas Al-Fatih, Mas Al-Fatih itu salah satu pengusaha muda yang sangat aku kagumi juga sebenarnya.
Jadi pingin banget Mas Al-Fatih bisa sharing ke anak-anak muda. Semoga lebih banyak lagi anak-anak muda seperti Mas Timmy yang punya usaha tapi juga bisa bermanfaat untuk banyak orang, membantu banyak orang juga.
Jadi sangat inspiratif sih.
Apa yang nanti akan di-share di Creativepreneur?
Iya, penasaran. Tease dikit. Iya.
Mungkin karena kita kalau disebut orang kan social entrepreneurship. Jadi ini cara baru, nggak hanya entrepreneurship untuk commercial, tapi juga untuk bantu sesama lah.
Dan ini juga cara kreatif melalui teknologi dan dunia internet yang makin berkembang, nggak hanya memudahkan kita untuk social media atau untuk belanja, tapi juga untuk membantu sesama.
Contohnya kayak Adik Fatih tadi.
Tapi ada rencana nggak sih nanti misalnya pas lagi acara Creativepreneur mau bikin crowdfunding untuk sesuatu juga gitu?
Biasanya teman-teman audiens sudah punya ide kan, udah punya inisiatif. Jadi habis event mereka bikin sendiri. Dan itu lucu-lucu sih, galang dana buat nenek-nenek di pinggir jalan atau apa.
Ini kita nge-encourage semua orang untuk berbuat baik.
Untuk take action lah gitu untuk bantu sesama melalui dunia online.
Nah, mungkin banyak orang yang pengen tahu sekarang nih, dibocorin dulu sedikit sebetulnya how you start the business at the beginning.
Jadi awal-awal tuh kayak gimana? Tadi juga kan yang mau di-highlight tuh jatuh bangunnya si pengusaha membangun usaha ini.
Sedikitlah dibocorin di sini sebentar.
Jadi kalau zaman dulu waktu mahasiswa sering galang dana pakai kotak amal di jalanan.
Pakai almamater, terus keringetan gitu-gitu.
Tapi kayak yang donasi sedikit satu.
Terus kedua kadang orang suuzon kan, ini beneran nggak sih donasi dipakai buat apa.
Nah, sekarang kita berpikir kayak gimana kotak amalnya berbentuk website.
Ide awalnya kayak gitu.
Jadi supaya kotak amalnya bisa kelihatan dan bisa diakses oleh semua orang.
Dan di luar negeri sebenarnya udah banyak crowdfunding ya, di beberapa negara itu jadi benchmark kita.
Dan 2013 akhirnya kita memutuskan, yuk kita mulai nih crowdfunding di Indonesia buat social project.
Karena kita udah biasa galang dana buat dunia sosial juga.
Dan awalnya itu emang lebih ke segmen aktivis, teman-teman di kampus yang punya proyek sosial.
Tapi lama kelamaan ternyata ada banyak.
Termasuk sekarang yang paling banyak sebenarnya orang tua orang tua kayak Mas Gatot tadi dan Mbak Ulfa.
Yang punya anak yang mungkin lahir prematur atau masuk NICU yang nggak bisa biaya pengobatan.
Dan mereka galang dana di Kitabisa dan ketemu sama banyak orang baik.
Itu yang bikin kita bahagia sih, ternyata jembatan kebaikannya berfungsi.
Karena banyak orang yang pengen bantu sebetulnya, tapi karena nggak tahu gimana caranya.
Jadinya sekarang ada medianya nih kitabisa.com.
Nah, ini baru satu pembicara, ada berapa pembicara semuanya?
Di satu kota itu ada 6 pembicara.
Ada enam pembicara. Itu satu hari ya?
Satu hari. Satu hari. Satu hari. Jadi dari jam 10 pagi sampai jam 5, sudah itu ada workshop.
di hari yang sama
Di hari yang sama.
Eh, penasaran harga tiketnya berapa sih, Putri?
Hanya 150.000 saja.
Eh, gimana? Kok murah amat? 150.
Jadi cepat aja dibeli di tiket.com.
Belinya di tiket.com. Oke.
Hanya di situ aja, nggak bisa offline langsung nanti datang ke seminarnya nggak bisa?
Alhamdulillah udah mau sold out jadi.
Beli sekarang di tiket.com. Oke.
Masih bisa dibuka sekarang ya?
Jadi setiap dari apa namanya?
Setiap kota gitu ya, dibuka di tiket.com itu apa namanya pada saat mau ini ya, mau tayang, bukan tayang sih apa?
Mau acaranya.
Jadi tiketnya udah bisa dibeli sekarang.
Untuk semua kota itu ya?
Oke. Makassar. Makassar.
Nah, yang terakhir nih Putri dan juga Fatih, ini kan sebelum kita berpisah dan tentunya ini di tiga kota ini Anda beruntung sekali.
Karena didatangi sama Creativepreneur.
Silakan ajak sebanyak-banyaknya untuk datang ke Creativepreneur.
Silakan Mas Al-Fatih.
Teman-teman yang di Medan, Makassar, dan Malang. Malang.
Langsung aja buka tiket.com dan beli tiketnya.
Dan sampai ketemu kalau sama saya di Makassar di Creative Preneur Corner.
2 Februari ya, Mas Alfa.
Jadi jangan lupa kalau di Medan itu 19 Januari.
Di Malang 26 Januari.
Dan di Makassar 2 Februari.

Dan 2 Februari. Betul. Makassar penutup ya berarti ya.
Kalau more info nanti Instagramnya. Betul, baru Satu.
Info bisa @kreatifpreneurec.
Di Instagramnya Putri juga ada tapi.
Putri_Tanjung.
Oke, baiklah kalau begitu.
Terima kasih ya teman-teman.
Terima kasih banyak. sudah datang.
Kita informasiin lagi nih buat pemirsa di rumah.
Saya bacain lagi ya.
Jadi tiket Creativepreneur ini dapat dibeli di tiket.com.
Info lebih lanjutnya lewat
tentang acara ini bisa anda hubungi nomor delapan ratus dua belas sembilan ribu enam ratus empat puluh tujuh lima ribu tujuh ratus sembilan puluh dua
Ada di bawah tuh.
Nomornya bisa lewat WhatsApp dan juga lewat SMS.
Anda juga bisa buka Instagramnya.
Tadi sudah disebutkan oleh Putri ya.
Langsung aja di follow.
Lalu dilihat infonya di situ.
Oke, sukses ya untuk Terima kasih.
terima kasih ya
Al-Fatih, semoga.
Bisa menginspirasi banyak orang. Amin.
Sampai ketemu lagi.
Iya.